Ya, relatif sekali. Berat ya pasti.
Tapi ukuran beratnya macam mana?
Kita tidak bisa wujudkan itu seperti.
Seperti angin yang terasa pada
Ada terasa angin itu, tapi kita mau tangkap dia nggak bisa.
Cobaan ini pasti ada.
Karena konsistensi sikap itulah modal kita yang masih kita milikin.
Kita mendirikan partai ini memang dengan dimaksudkan adalah.
Untuk membangun kesadaran masyarakat.
Bagaimana pentingnya kita.
Menyadari dan menempatkan.
Kondisi objektif yang ada.
Sebagai suatu hal yang harus kita sikapin.
Masyarakat kita ajak untuk mengerti di mana sesungguhnya kekuatan kita sebagai satu bangsa.
Dan di sisi lain, di mana kelemahan-kelemahan kita.
Maka perubahan mindset cara berpikir.
Dari yang serba kepura-puraan.
Saya pikir itu suatu sumbangsi yang berharga.
Nasdem stop dari soal ini.
Dia berangkat dengan tekad ini.
Hei, kalau ada di antara kita
Ya anggota, ya pengurus, sampai pimpinan tertinggi.
Secara lebih khusus yang namanya.
Korupsi secara lebih khusus.
Itu kita nggak usah.
Ikut kepada batasan apa yang diberikan koridor hukum.
Ya mundurkan diri atau diberhentiin.
Hanya itu pilihan di Nasdem ini.
Anda bisa lihat dalam ukuran jam.
Tiga jabatan hilang.
Kira-kira 1 jam sesudah tersangka.
Saya mendengar daripada Patrice menyatakan dia dipanggil ya.
perintahnya sederhana aja
Perintahnya sederhana aja.
Saya mendoakan harapan saya.
Supaya tidak cukup berhenti di situ.
Kalau you jadi TSK, you tahu apa artinya itu.
Pada detik itu juga.
Iya, itu you harus tahu itu.
nah ini memang itu ya
Ini kultur yang kita bangun di dalam partai ini.
Ini bagian dari konsekuensi.
Ada magnitude di partai ini.
Ada daya tarik.
Kalau Nasdem tidak memiliki daya tarik.
Dalam usianya yang relatif dini, muda.
Siapa yang ngacuhkan dia?
Siapa perhatiin dia?
Partai Sontoloyo ini kan.
Tidak punya daya tarik.
Tidak ada daya tawar.
Untuk apa diperbincangkan?
Tapi ini partai punya magnitude pasti.
Banyak yang terganggu dengan peran dan eksistensi partai ini.
Yang merasa terganggu tentunya.
Untuk membawa sebuah misi yang mulia seperti ini dan konsisten.
Harus dicari apa saja.
Kelemahan. Kalau nggak ada, buat kelemahan.
Dramatisasi kelemahan kalau perlu.
Karena konstruksi cara berpikirnya udah.
Bukan lagi untuk memberikan faedah.
Pemahaman, transparansi pada publik.
Nasdem suka dengan transparansi itu.
Dia suka sekali, dia harus konsisten di situ.
Tapi dia juga bisa memahami dan matut-matut diri.
Ya memang ini bukan transparansi.
Ini sebuah political engineering.
Karena busuk hati aja.
Dengki, sirik, khianat.
Ada kecemburuan di sana.
Mengkait-kaitkan kenapa mesti Jaksa Agung?
Kenapa nggak sekalian yang lebih tinggi kepada presiden?
Mengatur misalnya pertemuan katanya.
Yang minta datang menghadap.
Dan coba tanya.
Coba tanya pada mereka yang sedang sudah jadi.
Baik itu yang sudah.
Tersangka ataupun yang belum.
Isinya keluhan daripada satu sama lain.
Yang memang tidak cocok di antara mereka.
Yang satu dari PKS.
Kan nggak banyak orang tahu.
Yang satu dari Nasdem.
Ya, Saudara Eri.
Nah, kepentingan saya apa?
Mau menerima apa dari Gatot sebenarnya konspirasi itu?
Gatot bisa kasih apa atau Eri?
Kalau mau bicara transparansi.
Katakan, saya pikir berat itu.
Seakan-akan akan memperkuat hebatnya Nasdem.
Kalau orang berpikir lucu-lucuan barangkali.
Ya kalau yang dari PKS.
Kena masalah berarti Nasdem dong yang naik.
Ngapain dibantu dia?
Tapi bukan dalam kontekstual itu.
Spiritnya kakak dan adik.
Diminta tolong untuk memberikan saran.
Agar komunikasi kinerja mereka itu bisa berjalan lebih baik.
Kepentingan untuk siapa?
Masyarakat dan rakyat.
Di wilayah yang mereka pimpin berdua.
Di Sumatera Utara.
Yang terus terang.
Saya dibesarkan di sana.
Urusannya apa, Mas?
Jaksa Agung itu.
Nah, melalui Anda saya harus nyatakan ini.
Kan harus orang melihat motif.
Seakan-akan.
Itu ada hebat sekali nasi.
Memerintahkan untuk melindungi perkara.
Persahabatan juga apa?
Saudara kandung atau apa.
Itu memang konstruksi cara berpikir yang memang.
Berpikir bukan dengan hati, dengan logika yang sehat.

Apa yang harus dibela diri?
Karena dia tidak merasa.
Ada sesuatu sangkut pautnya.
Kalau soal masalah orang menjudgment.
You itu buruk.
You itu mau mencuri.
You itu mau corrupt.
Bagaimana hentikan orang judgment you?
Coba tanya aja.
Jangan-jangan latar belakang pimpinan DPR ini.
Barangkali lagi capek dia.
Coba dilakukan perenungan kembali.
Mungkin dia akan menarik ulang.
Satu ucapan dan statement dia seperti ini.
Kalau dia merenung sesaat.
Akan lebih sehat.
mungkin lebih sehat
Sehat.
Telepon, lisan, tulisan, nggak ada.
Semenjak beliau menjadi Jaksa Agung?
Ada urusannya apa? Urusan.
Udah.
Dia pekerja yang baik.
Tokoh muda yang bagus.
Patrice yang saya kenal.
Ya, tidak pernah terlibat.
Tindakan hal-hal yang
Jadi catatan jelek pada masa lalu.
Abang merasa kaget tersangka.
Ya pasti juga.
Ini perkaranya pasti.
Kalaupun hal yang ada.
Insya Allah barangkali perkara yang sebetulnya.
Kalau kuat materialnya jangan-jangan tuduhannya kecil kali ini.
Seakan-akan udah hancur di publik.
Udah kecil-kecil sekali.
Tetapi itulah konsekuensinya.
Sekecil apa pun kalau itu dianggap.
Nanti lihat dalam fakta persidangan.
Saya yakin sekali, kecil sekali.
Kita telah menempatkan Ibu Nining Indra Saleh.
Mantan Sekretaris Jenderal DPR RI ya.
Dia sebagai berarti.
Dia wakil sekjen sekarang.
Saya PLT Sekjen.
Ibu Nining yang berhenti dari karirnya PNS-nya.
Dan bergabung dengan Nasdem.
Itu saya amat hargain.
Tokoh wanita itu.
Itu konsekuensi sebagai public figures.
Apakah orang akan menyebut-nyebut nama saya?
Kalau saya bukan sebagai public figures.
Itu pertama yang harus kita pahami.
Kemudian tanyalah pada diri kita sendiri.
Mereka sebut-sebut kita ini.
Sebetulnya kita ini perlu disebut apa tidak?
Kita jawab ya perlu aja mereka sebut.
Karena mereka memang butuh.
Sebuah newspack.
Sebuah hal yang bersikap sensasional.
Terus kita tanya lagi pada diri kita sendiri.
Sebenarnya kita salah nggak?
ada nggak salah
Ada nggak salah?
Kalau urusannya perkara.
Apa yang harus menjadi masalah?
Kenapa harus jadi masalah?
Saya tidak bisa untuk membuat orang supaya semuanya sayang.
Berhibah hati kepada saya?
Nah, bagaimana sih? Saya harus buat itu.
Saya tidak bisa larang orang yang tidak suka pada saya.
Nggak suka aja dia.
Saya nggak suka nih sama seorang Surya.
Konstruksinya memang gua nggak suka.
Terus bagaimana kita mau bikin suka?
Tolonglah suka pada saya karena saya tidak bersalah.
Dia sudah milikin.
Saya menghargai sikap Rio ini.
Jadi dia tidak memberatkan lagi partai.
Diambil over semuanya dia.
Dia berhenti, mau berhenti.
Dia pengarah. Dan langsung dalam hitungan 1, 2. Ya. Saya tengok, ya.
Ini satu hal yang harus kita hargai juga.
Tapi kalau ini juga tidak dilihat sebagai faktor positifnya.
Ya sayang menurut saya ya.
Seperti saya katakan tadi.
Sebuah kemajuan teknologi dan kebebasan pers yang kita miliki.
Tapi kita tidak sedikit.
Kepada suatu komitmen.
Katakanlah rasa tanggung jawab profesional kita.
Kebebasan pers yang kita miliki.
Sekecil apa pun saya ikut memperjuangkan kebebasan pers di negeri ini.
Karena saya merasakan seperti ini.
Saya pikir ya itulah dia buah kebebasan pers.
Yang saya perjuangkan.
Cuman saya bila menyatakan ya.
Proses perjalanan ini kan tidak terhenti hari ini.
Nasdem yang dipersepsikan hari ini seperti ini.
Siapa yang garantit 6 bulan, 1 tahun, 2 tahun, atau 5 tahun ke depan Nasdem akan tetap seperti ini?
Dia bisa lebih jelek.
Dia bisa lebih hebat 10 kali.
Dia bisa lebih perkasa, lebih kokoh.
Itulah yang harus kita pahami.
Berjalanlah terus sepanjang kita meyakini.
Sesuatu apa yang kita yakinin dan perlu kita perjuangkan.